Eh, Lang, Lang.
Mau ikut nggak?
Cari rumah buat brosain.
Awas saya bikin mertua saya makin rusak.
Apa mau tanya?
Serius sama kamu, Min.
Harus begitu, Sob.
Kalau ketakutan sudah mencapai puncaknya.
Keberanian akan muncul dengan sendirinya.
Seperti dikejar harimau.
Terus saya lari terus.
Dan akhirnya saya terpojok.
Nggak ada tempat lagi untuk berlari, Kang.
Dan gak ada satupun yang nolong.
Saya harus melawan harimau itu.
Ini Sobri yang dulu.
Selalu semangat, optimis.
Hari Minggu saya mau nyari cincin nikah.
Selama cinta itu kuat.
Saya dan Dede cantik.
Akan menghadapi semua masalah, Kang.
Saya layanin pembeli dulunya.
Waalaikumsalam, Kang Dadang.
Mau ke rumah akum.
Siapa Kang Dadang?
Akum belum pulang.
Iya, silahkan duduk, Kang Dadang.
Makasih, Doi.
Kang Dadang mau minum apa?
Sirup ada, sirup.
Kalau gitu kita ngobrolnya di rumah Kang Dadang aja yuk.
Gak usah deh kalau gitu.
Alhamdulillah, Kang Dadang.
Ternyata obatnya gampang.
Ya, kan saya juga udah bilang mandi.
Dokter Clara yang bilang, Kang Dadang.
Ngomong-ngomong, si Atem udah sampai mana ya?
Sebentar, Kang Dadang.
Saya telepon dulu ya.
Eh, jangan ditelepon atuh.
Kalau lagi di pesawat tidak boleh terima telepon.
Nggak boleh telepon.
Nanti ganggu jalannya pesawat.
Yang benar, Kang Dadang.
Emang begitu, Doi.
ya emang begitu dong
Oh.
ya emang begitu dong
ya emang begitu dong
Percuma juga ya nelpon.
Kalau di atas nggak ada petunjuk jalannya.
Kalau di atas nggak ada petunjuk jalannya.
Gimana pilotnya tahu ya kalau udah sampai Saudi?
Itu saya juga bingung, Doi.
Ah, iya Kang Dadang.
Saya tahu, Kang Dadang.
Jadi gimana tuh pilot supaya tahu?
Ya dia nggak tahu pilotnya Kang Dadang.
Dia tuh mampir dulu, Kang Dadang.
Turun, ya kan?
Terus pilotnya turun nanya.
Kang, saya mau numpang tanya, Saudi di mana ya?
Terus dijawab Kang Dadang.
Oh, di sebelah sana, Kang.
Terus pesawatnya terbang lagi, Kang Dadang.
Doain saya terbang lagi ya.
Kang Dadang bisa terbang.
Kang Dadang marah.
Hari Minggu setelah selesai pengajian.
Membersihkan halaman musola, Pak Ustadz.
Menyambut Ramadan, Ustadz.
Usulan yang bagus.
Mudah-mudahan kita tidak terjebak.
Dalam seremonialnya saja.
Sebulan sebelum Ramadan.
Semua orang sibuk.
Membicarakan ibadah Ramadan.
Kita sibuk memikirkan.
Dengan apa kita berbuka puasa?
Ramadan akan berakhir.
Memikirkan pakaian baru.
Begitu Ramadan berakhir.
Kita baru tersadar.
Kalau yang meriah di bulan Ramadan itu.
Hanyalah seremonialnya saja.
Terus kita menangis.
Pertemukanlah kami kembali.
Dengan bulan Ramadan berikutnya.
Puluhan Ramadan telah kita lalui.
Tapi perilaku kita.
Ramadan bukan jadi bulan penahan hawa nafsu kebendaan.
Menjadi bulan pengumbar hawa nafsu kebendaan.
Dunia terbalik.
Iya, Pak Ustadz.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu.
Akbar, Allahu Akbar.
Itu kayaknya Claudia suka sama kamu, War.
Apaan sih, Pi? Ah.
Kamu langsung ganti baju, terus sholat, baru makan.
Mak, Aceng jalan dulu ya, Mak.
Jangan kelayapan cari cewek ya.
Eh, jangan bilang gak pernah.
Mau ikut nggak?
Cari rumah buat brosain.
Awas saya bikin mertua saya makin rusak.